Makan jangan pakai tangan kiri, Bang.
Pakai tangan kanan.
Kalau pakai tangan kiri itu biasanya kerjaan setan.
Udah, Bang, ya.
Jadi begini, Bang.
Dan kalau kita mau mulai makan.
Jangan lupa membaca ayat Al-Basmalah.
Biar Allah redho sama makanan kita, ya.
Cari siapa, Den?
Kita nyari yang punya warung lah, Pak.
Kita ini udah pada lapar mau makan.
Dapat orderan masak.
Aduh, lemas gua jadi pengen makan nih.
Mau ketemu Sulika.
Habis rencana begini.
Saya permisi atuh.
Ngeliatin tuh orang begitu banget.
Dia itu Pak Jaja.
Petugas desa yang suruh ngebersihin sampah.
Yang bikin si Obi takut.
Emang apa dia bisa bikin Opi takut?
Itu mah gak penting dijelasin.
Yang saya aneh mah Pak Jaja teh.
Kenapa pakai pakaian rapi kayak gitu ya?
Tapi yang bikin gue aneh, kenapa warung Sulika tutup ya?
Bukan lu yang aneh, gue yang aneh.
Sarung gue ngebet.
Ya gue juga ngebet kali, Poy.
Juga ya?
Meni GR Pak Jaja mah. Terus ngapain atuh ngikutin saya? Itu ramai orang. Selamatannya teh di sini, Pak Jaja? Iya.
Oh, jadi si Mbak Tete Sulika teh orderan makanannya di sini? Iya.
Boleh kali ya kita ikut selamatan hajatan? Ya, saya harus nanya dulu sama yang punya, dikasih izin apa enggak?
Dikasih izin pasti. Ya, saya tanya dulu. Iya, sok atuh. Bos.
Jatuhin harga diri gue banget. Makan di tempat hajatan. Elah orang ya. Ya lu.
Kalau gue mah mendingan jatuh harga diri daripada jatuh pingsan gara-gara.
Lapar. Perut coy. Cuek, cuek, cuek. Assalamualaikum.
Ini santrinya Ustadz Sepuh.
Enggak.
Kok ngeliatinnya pada begitu?
Nggak percaya kita santri nih.
Kita bertiga nih santri original, asli.
Santri calon penghuni surga.
Banyak ibadah, banyak memperdalam ilmu agama.
Ini selamatan masih kosong melompong begini nih teh.
Kuenya belum keluar ini teh.
Jangan pakai tangan kiri, Bang. Pakai tangan kanan. Kalau

Membaca ayat Al-Basmalah.
Sial banget dah nasib gua.
Baru makan kue satu.
Ustadz Jainal sama Ustadz Sepuh keburu datang.
Lagian lo pakai malu-malu.
Makan habak-habak aja.
Kalau saya mah bakal lebih malu lagi.
Kalau Ustadz Sepuh itu cerita sama Patin.
Kenapa lo nyamar-nyamar ke Patin, cuy?
Saya mau jujur aja.
Balik lagi ke pesantren juga gara-gara Fatin.
Kalian itu jangan sampai ada yang naksir sama Fatin.
Karena bersaing sama teman itu.
Patin tuh beda.
Bebek mah kuda.
Kejauhan buat gue.
Mau cakep kayak gimana pun Patin.
Kalau gue juga.
Udah punya pacar.
Begitunya.
Jadi kangen kan gue.
Kalian tidak naksir sama Fatin.
Berarti kita terus berteman.
Saya juga lapar.
pokoknya rencana kita berantakan
Kalau cinta selain kepada Allah.
Selain cinta terhadap Allah.
Kita juga dianjurkan cinta terhadap alam semesta.
Dan sesama manusia.
Yang merupakan ciptaan Allah.
Kalau cinta sama cowok idaman kita?
Asalkan cinta itu semata karena Allah.
Dan sebaik-baiknya cinta terhadap
Lawan jenis.
Adalah cinta yang sudah halal.
Yang lebih berkah dunia dan akhirat.
Fatin duluan ya.
Kamu kok nanya-nanya soal cinta begitu?
Memang kamu sudah punya cowok idaman?
Kamu sudah kepikiran ke sana?
Emangnya kamu gak mau nikah?
Tapi saya belum kepikiran ke sana.
Terus harapan kamu?
Pengen punya calon suami yang seperti apa?
Ya, kalau saya ingin punya calon suami yang beriman.
Bisa jadi imam yang baik buat saya.
Kau main nebak aja.
Kalau menurut saya.
Calon suami idaman itu ya seperti Ustaz Zainal.
Orang kayak saya tuh butuh calon suami tuh kayak dia.
Yang ilmu agamanya lebih mumpuni.
Supaya bisa jadi imam yang baik buat keluarga.
Jadi kamu naksir sama Ustadz Zainal toh?
Kalau buat naksir sih saya nggak berani.
Kamu kan tahu sendiri.
Ustadz Zainal itu deket sama Ustadz Sepuh dan Umi Aida.
Pastinya deket sama Fatin juga, ya kan?
Dan sepertinya Ustadz Zainal lebih cocok sama Fatin.
karena ilmu agamanya sama sama mumpuni